Bitung terkenal sebagai kota industri perikanan.
Namun sebenarnya kota di ujung utara Sulawesi ini menyimpan potensi wisata alam yang indah.
Kampung Lirang salah satunya.
Untuk menuju ke sana, Anda harus menempuh perjalanan selama 30 menit sampai 1 jam dari Manado menuju ke Bitung.
Kemudian menyeberang ke Pulau Lembeh dengan kapal penumpang selama 15 menit.
Dan melanjutkan perjalanan darat 1 jam ke Kelurahan Lirang, Kecamatan Lembeh Utara.
Spot terbaik di Lirang adalah gua yang terbentuk alami akibat kikisan air laut.
Untuk menuju ke sana, Anda cukup berjalan kaki selama 5 menit.
Tapi Anda harus ekstra hati-hati ya, karena jalanan bebatuan yang masih alami.
Untuk menikmati pemandangan ini, waktu terbaik adalah dari pagi hingga siang hari.
Sebab jika sore datang, air sudah pasang dan Anda tak bisa lagi menyusuri.

Batu karang yang besar dan tinggi ini adalah keunggulan dari keindahan di Kampung Wisata Lirang.
Dan tidak hanya Anda bisa menikmati pemandangan yang indah, tapi di sini juga disediakan camping ground.
Jadi Anda bisa bermalam sambil menikmati lautan lepas.
Di musim tertentu, wisatawan mancanegara dari berbagai negara datang ke Lirang.
Untuk menikmati wisata menyelam bawah laut.
Namun jika di akhir pekan atau musim liburan, sejumlah wisatawan domestik datang untuk sekedar bersantai dan menambah koleksi foto.
Dari sosial media, Facebook.
Wisatanya sangat bagus, terus banyak tempat-tempat foto.
Dari teman. Asalnya datang dari mana?
Indah dan sejuk.
Selain bebatuan dan pantai, salah satu destinasi yang bisa Anda kunjungi adalah hutan mangrove.
Dengan suasana yang lebih teduh dan tenang.
Sebagai salah satu kampung wisata di Provinsi Sulawesi Utara.
Lirang membutuhkan lebih banyak lagi pembangunan sarana prasarana hingga promosi.
Agar lebih dapat mengundang minat wisatawan.
Jadi untuk harapan kami selaku pemerintah bersama dengan masyarakat yang ada di Kelurahan Lirang ini.
Kami berharap agar supaya pemerintah pusat dapat membantu kami dalam hal ini Kementerian Pariwisata.
Dapat membantu kami untuk pembangunan infrastruktur yang ada di Kelurahan Lirang tentang pariwisata.
Baru ke depan kami juga masyarakat akan tetap eksis untuk membangun kampung wisata ini sehingga terkenal ke mancanegara.
Sayangnya di lokasi ini tidak ada jaringan telepon ataupun internet.
Yang ada hanyalah WiFi yang ada di kantor kelurahan atau di masing-masing rumah.
Tapi cara ini mungkin bisa jauh lebih efektif ya untuk kita bisa healing tanpa gangguan gadget.
Putri Demes, Robin Kitt, Bitung, Sulawesi Utara.